Sorotan lainnya, ratusan karyawan PT Bumi Menara Internusa BMI bergerak di bidang hasil laut.
Menggeruduk kantor Pengadilan Negeri Kepanjen, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Mereka menolak rencana eksekusi tanah perusahaan.
Ratusan karyawan PT BMI memenuhi halaman kantor Pengadilan Negeri Kepanjen Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Mereka menolak rencana eksekusi tanah perusahaan.
Usai perkara sengketa tanah dimenangkan pihak penggugat.
Masa resah rencana eksekusi membuat mereka kehilangan pekerjaan.
Eksekusi tanah perusahaan dilakukan setelah putusan peninjauan kembali PK keluar.
Saat ini pihak perusahaan masih mengajukan PK setelah perkara sengketa tanah ini dimenangkan oleh pihak penggugat yang berjumlah 13 orang.